Sudah ngerepotin kamu.
Udah gak apa-apa, tenang aja.
Aku tadinya mau menyatukan lagi hubungan kamu sama Rum.
Tapi sayangnya aku malah diusir sama uminya Rumana.
Ditentang oleh kuda Bilang kalau Ayu tuh mirip banget sama Nikita Willy. Abang tuh bukan orang yang pertama yang bilang Ayu cantik. Gak salah kan abang ngomong gitu? Kagak, Bang. Matanya jereng kali yang ngeliat lu.
Nikita Willy. Udah, sekarang abang minta jatah rokok dan makan.
Ambil aja deh bang sendiri.
Kan ada Dek Kokom yang siap melayani.
Abang maunya semua apa separuh?
Ya semua dong.
Ntar juga numpuk lagi tuh duit ya.
Iya sih, Bang.
Ketinggalan nih, Bang. Iya.
Kerja yang bener ya.
Obat kuat itu.
Ayo Bu, dipilih, dipilih, dipilih, dipilih, Bu.
Dipilih sesuai kebutuhan.
Mau obat apa ada, buat encok ada, rematik ada, asam urat ada.
Kalau gemuk pengen kurus ada.
Kurus pengen gemuk, apalagi pasti ada.
Ntar ada efek sampingnya lagi.
Insya Allah kagak ada, Bu.
ini kan namanya obat yang berbahaya ya bang
Herbal alami.
Kagak pakai obat-obatan kimia.
Udah ada sejak zaman Nabi.
Jadi insya Allah aman, kagak ada efek samping.
Oh, ini ada nih.
Saya minta satu deh.
Ini direbus terus diminum sebelum ibu makan.
Ini asal ibu sesuai anjuran.
Ini 14.000, Bu.
Dia apa rame bener.
Keluar masuk bawa bungkusan plastik hitam.
Apa ya?
Ini mau nggak obat beginian?
Untuk kelanggengan rumah tangga.
Kalau ente minum beginian kagak ada lagi yang namanya berantem beranteman.
Yang adanya deket-deketan.
Aduh, beneran nih.
gak ada hari
Gak ada hari tanpa berantem.
Kalau gitu gue beli atuh.
Haji Sulam temen gue, sohib deket gue.
Nah, jadi sekarang begini ya.
Ini gue bawa dulu. Ya.
Kalau misalkan manjur, nanti gue balik lagi, gue bayar ya.
Bisa begitu ya.
Apaan tuh, Bu?
Ini obat herbal.
Iya, belinya di warung Haji Sulam.
Makanya kita-kita pada penasaran, pada beli.
Coba deh beli. Yuk.
Mal, kayaknya kita harus buru-buru laporan.
Mumpung beritanya masih hangat.
Lebih cepat lebih baik.
Duit dagangan pada ke mana nih, Bah?
Kagak ada isinya.
Udah lu periksa semua, Mi?
Jangan-jangan ada tuyul nih kali ini di dalam warung nih.
Hilang mah hilang aja, Mi.
Rampok kali Mi.
Tapi siapa yang ngerampok ya, Bah?
Nah itu dia.
Bang Mahmud, Bu Haji.
Tapi dia kagak ngerampok.
Minta kok bayi-bayi sama Kokom.
Ya gimana ya kagak kasih Bu Haji.
Kan ayah emang beneran cantik.
Aduh, Kom, lu bener-bener ya kagak bisa dipercaya lo.
Baru dipuji segitu.
Gue lu korbanin lu. Ah.
Mak pendos kayak begitu lo percaya lo.
Sekarang nih coba lihat nih, habis semua.
Kesel banget ya sama ade abah tuh.
Lama-lama jadi makan hati.
Terong, terong nih gue lama-lama dibikin sama dia nih.
Pakai dirayu gombal sama Mahmud mau aja lagi.
Kokom tuh anak ABG.
Adek lu aja yang keliwatan.
Coba lihat ntar kalau dia pulang deh.
Gua bejek-bejek kayak kertas.
Tapi heran juga nih.
Belakangan ini kok warung kita sepi.
Umi sih yakin bener nih, Bah.
Pasti gara-gara kita baikan sama si Sulam.
Pan bacanya pura-pura mi.
Tapi dampaknya jelek, Bah, ke kita.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Ada berita terpanas siang ini.
Eh, cepetan lu ngomong.
Gua juga lagi panas nih.
Menurut pemantauan nih Pak Haji, Bu Haji.
Warung bubur Haji Sulam.
Makin rame aja didatengin orang.
Bahkan Pak Haji.
Mereka baru buka usaha baru.
Waduh, rame banget pengunjungnya.
Banyak yang beli, laris manis.
Ampun deh gua sama si Sulam.
Kenapa bisa begitu ya?
Kita kudu harus bertindak nih.
Tapi manjur sih, Bah.
Kan semalam Abah minum obat dia.
Lu kok tahu?
Dari kenyataan, Mbak.
Karena beberapa hari ini saya absen kerja.
Saya tidak akan mengulanginya lagi.
Mempunyai partner kerja.
Yang bisa mengambil alih semua pekerjaan kamu.
Sudah ngerepotin kamu.
Udah gak apa-apa.
Mau menyatukan lagi hubungan kamu sama Rum.
tapi sayangnya aku malah diusir sama bu haji sulam
Rumana.
Ditentang oleh kedua belah pihak.
Dari pihak Rumana.
Orang tuanya yang gak setuju.
Di pihak gue.
Pok gue yang kagak setuju.
Aku turut prihatin ya, Rob.
Satu hubungan itu nggak berjalan semulus yang dibayangkan.
Pasti ada aja.
Kerikil tajam dan.
Ombak yang menghantam.
Tapi itu tergantung gimana cara kamu.
Dan Rum yang ngejalaninnya.
Lihat sendiri kan hubungan gue sekarang.
Kalau nanti malam kita makan malam bersama.
Gue gak bisa.
Gue gak enak aja.
Perasaan gue lagi gak enak.
Takutnya nanti merusak suasana.
Kamu tuh butuh refreshing loh.
Ya, tapi kenapa?
Sebagai laki-laki gue malu banget, Re.
Baru diputusin perempuan.
Saja sudah kayak gini keadaannya.
Gue lemah banget.
Lihat sendiri kan?
Malu.
Kamu tuh ngapain sih malu?
Mau sekuat apa pun.
Tapi kalau ada masalah sama yang namanya asmara dan cinta.
Mereka pasti akan lemah.
Tapi itu semua memang hakikat manusia.
Yang bisa membuat kita itu semua bertahan.
Lumayan juga penghasilannya, Cing.
Kalau dagang di Jakarta.
Jadi kalau lu jualan di Jakarta.
Sehari harinya segitu dapetnya. Ya, yang.
Kayak mpok lihat sendiri dah.
Numpang tanya boleh?
Bukannya sulam lancang nih ya.
Ini kan pendapatan cing lumayan gede nih.
Kok encing hidupnya pas-pasan sih? Hah?
Seharusnya kan kalau pendapatan begini.
Lumayan, hidupnya juga lumayan.
Sehari aja dapat ratusan begini.
Ya kalau menurut hitung hitungan mah.
Lo bener lam.
Tapi yang namanya hidup kan masalah ada aja.
Masalah apa lagi?
Kan soal sama bini lu kan udah beres soal rumah.
Bukan cuma itu aja, Pok.
Mertua aye pan yang di Pamengpek lagi sakit.
Jadi kudu sering cuci darah.
Ya keuntungan dagang di sini banyak kesedot ke sono.